Ada pula informasi lain yang juga harus jadi sorotan kita bersama, pemirsa.
Di mana ada iring-iringan ambulans menjemput warga Villa Mutiara Gading, Bekasi, Jawa Barat.
Yang terkonfirmasi positif COVID-19 pada Senin malam.
Dan ini viral di jejaring media sosial.
Bayangkan ada 5 unit ambulan mengangkut 26 warga yang terjangkit virus.
Menuju sebuah hotel untuk menjalani karantina.
Puluhan warga ini terpapar COVID-19 setelah menghadiri acara hajatan salah satu warga.
Sebelumnya petugas mengaku kewalahan lantaran harus melakukan swab tes antigen.
Terhadap 111 warga yang menghadiri pesta.